Mpok aye udah pada nikah. Ya, emak sama babe aye pengen buru-buru dapat cucu dari anak laki.
Emak sama babe aye minta nikahnya bulan ini.
Kalau saya kerja, beda. Saya bisa ketemu orang banyak.
Aneh sih Neng, malah lebih suka disuruh-suruh orang daripada usaha sendiri.
Kalau saya kerja, saya punya penghasilan sendiri.
Yang cari penghasilan itu suami, Neng, bukannya bini.
Lu sih aneh.
Calon laki lu punya penghasilan gede.
Masih ngurusin yang receh-recehan. Gimana lu?
Lu mestinya bersyukur.
Di mana-mana tuh ya.
Orang pengennya kagak kerja, tapi hidupnya cukup.
Nah ini lu bukannya bakalan cukup lagi tapi lebih.
Ada yang saya mau omongin, serius.
Ini ada pesan penting dari Babe amanya Aye.
Kamu tahu nggak?
Orang jual.
Asinan yang enak di mana?
Yang deket-deket aja, jangan jauh-jauh.
Emang buat siapa?
Mama yang minta.
Aku tanya temen dulu, pasti ada yang tahu.
Cepat tanya. Ih.
Lu ya bener-bener. Kalau gua belum jerit.
Lu nggak berhenti nyiksa gua.
Gua juga baru nyampe ini.
Mama mau asinan.
Lu gimana sih ngajakin gua pergi?
Tapi nggak tahu mau ke mana.
Ya udah nanti kita muter-muter aja cari.
Eh, lo tahu nggak yang ada kalau kita keliling?
Nggak dapet asinan, dapatnya pusing.
Ya udah, nanti tinggal tanya di warung-warung.
Ada di pasar baru.
Hah? Pasar baru?
Iya. Yang dekat Monas.
Iya, Desi pernah makan di sana, katanya enak.
Eh, Indri, kalau kita beli asinan di situ,
Baliknya keburu basi.
Belum tentu juga motornya Kak Indra kuat.
Yang ada nanti spare partnya.
Berserakan di pinggir jalan.
Jangan kasih tau mama ya kalau kita lagi nyari.
Ini motor antik tau.
Gue habis duit banyak nih buat modif motor ini.
Orang tua ayah kan udah tua.
Babe kan tahu.
Ayah anak laki atu-atunya.
Mpok aye udah pada nikah.
Pengen buru-buru dapat cucu.
Dari anak laki.
Kalau masalah hajatan.
Kalau buat kawinan, WO, wedding organizer.
Iya dah, terserahnya. Pokoknya beres dah. Semuanya ngurus IO. WO. Iyanya.
Tadi udah ngomong sama Andri.
Cuman nggak jadi deh, kasihan.
Ya udah, Akang cariin sekarang ya.
Eh, ntar aja deh, Kang.
Akang minum dulu, kan baru pulang.
Nya, Neng, mau hajatan di rumah apa?
Di gedong.
Nanti kalau ayah ketemu Babe.
Kasih tahu. Kalau ngobrol kan enak biar sama-sama tahu.
Kayaknya kagak bisa dijawab sekarang ya.
Kan kudu mikir dulu.
Kasih paling nggak beberapa.
Satu dua hari dah ya.
Ntar malem Nyak sama Babe berunding.
Besok pagi dikabarin, ya.
Yang bener be.
Ya udah kalau gitu.
Ayo tunggu kabar dari Babe aja ya.

kamu lagi turun
Sampai jumpa.